Penuntut umum tidak mendasarkan tuntutannya pada fakta persidangan.
Melainkan pada asumsi-asumsi, sehingga tuntutan tersebut harus ditolak.
Tuduhan perselingkuhan antara saksi Putri Candrawathi dengan korban hanyalah imajinasi picisan penuntut umum.
Dalam surat tuntutan penuntut umum halaman 401 angka 1 dan halaman 402 sampai dengan halaman 403 angka.
8 menyatakan terjadinya peristiwa di Magelang antara terdakwa dengan korban.
Didasarkan pada dalil adanya perselingkuhan antara saksi Putri Candrawathi dengan korban.
Tuduhan penuntut umum hanya didasarkan hasil poligraf yang telah diterangkan oleh ahli Aji Pebrianto.
Arosid di bawah sumpah di muka persidangan.
Penuntut umum menggunakan hasil poligraf yang menunjukkan saksi Putri Candrawathi berbohong berselingkuh dengan korban.
Namun, hasil poligraf tersebut telah diuji di muka persidangan berdasarkan keterangan ahli Aji Febrianto.
Selaku ahli poligraf di bawah sumpah pada tanggal 14 Desember 2022 yang menyatakan.
Pertanyaan tes poligraf yang diajukan kepada saksi Putri Candrawathi merupakan pesanan dari saudara Wira.
Selaku Kasubdit 1 Dittipidum sebagai penyidik dengan pertanyaan titipan.
Apakah saksi Putri Candrawati
Berselingkuh dengan korban.
Pertanyaan tersebut tidak relevan dengan perkara a quo.
Selain itu, ahli pada saat melakukan pemeriksaan tidak diberikan kewenangan untuk menyusun pertanyaan.
Sebagaimana yang seharusnya dia lakukan dalam melakukan tes poligraf.
Di samping itu, ahli poligraf Aji Pebrianto juga membenarkan saksi Putri Candrawathi sempat menangis.
Saat diminta menceritakan kejadian di Magelang pada tanggal 7 Juli 2020.
Pemeriksaan tetap dilakukan.
Padahal sebelumnya saksi Putri Candrawathi sudah menyatakan keberatan untuk menceritakan kejadian kekerasan seksual tersebut.
Karena saksi Putri Candrawathi merasa malu dan tidak nyaman jika harus menceritakan peristiwa tersebut di ruang tertutup.
Kepada dua orang pria yang ketika itu menjadi pemeriksa.
Terlebih pada saat itu saksi Putri Candrawathi masih dalam keadaan trauma pasca kejadian.
Dengan kondisi psikologis dan emosi yang tidak stabil tersebut.
Tentunya hasil yang didapatkan dari tes poligraf itu menjadi tidak akurat.
Bahwa lebih lanjut, ahli Aji Febrianto selaku ahli poligraf di bawah sumpah di muka persidangan menyampaikan bahwa.
Berdasarkan SOP pemeriksaan, seorang terperiksa terlebih dahulu akan ditanyakan kesediaan menjalani pemeriksaan.
Ahli juga menerangkan pada saat pemeriksaan dilakukan terhadap saksi Putri Candrawathi.
Ahli tidak menyampaikan kepada saksi Putri Candrawathi padahal adanya SOP.
Kami ulangi, perihal adanya SOP pemeriksaan tes poligraf bahwa terperiksa dapat menolak diperiksa di tengah jalannya pemeriksaan.
Ahli juga menyampaikan kondisi saksi Putri Candrawathi dalam keadaan menangis saat pemeriksaan dilakukan.
Hal tersebut menunjukkan saksi Putri Candrawathi berada dalam keadaan tertekan saat tes poligraf dilakukan.
Berdasarkan ketentuan pasal 13 Peraturan Kapolri Nomor 10 Tahun 2009 yang mensyaratkan.
Pada saat pemeriksaan poligraf, terperiksa harus tidak dalam keadaan tertekan.
Lalu guna memastikan kondisi saksi Putri Candrawathi dapat didukung dengan riwayat kesehatan terperiksa dan laporan hasil pemeriksaan psikologi.
Berdasarkan ketentuan tersebut menunjukkan penuntut umum terkesan sangat memaksa dalilnya dengan menggunakan hasil tes poligraf sebagai alat bukti.
Padahal hasil tes poligraf tersebut didapat dengan cara yang bertentangan dengan ketentuan peraturan perundang-undangan.
Bahwa terkait dengan pernyataan terdakwa yang disampaikan dalam persidangan yang menyatakan.
Ibu harus lapor Bapak, jangan sampai ini menjadi duri dalam rumah tangga.
Keterangan terdakwa di muka persidangan pada tanggal 9 Januari 2025.
Maksud dari perkataan terdakwa tersebut tidak lain karena terdakwa setelah melihat tingkah laku korban yang mencurigakan.
Dan selanjutnya terdakwa bersama saksi Suci mendapati saksi Putri Candrawathi tergeletak.
Lemas tak berdaya dengan badan dingin.
Kemudian saksi Putri Candrawathi sempat menyampaikan korban sadis.
Maka terdakwa meyakini telah terjadi kekerasan terhadap Putri Candrawathi yang dilakukan oleh korban.
Sehingga hal tersebut harus dilaporkan kepada Ferdy Sambo.
Hal ini berkesesuaian dengan keterangan saksi Susi di muka persidangan pada tanggal 9 November 2025.
Yang pada pokoknya menyampaikan bahwa saksi Susi mendapati saksi Putri Candrawathi tergeletak di
dengan saksi suci mendapati saksi putri candrawati tergelerta di depan kamar mandi dengan saksi suci mendapati saksi putri candrawati tergelerta di depan kamar mandi

Dengan demikian, asumsi penuntut umum tersebut tanpa dasar dan menyesatkan.
Karena tidak didasarkan keterangan saksi dan alat bukti yang terungkap di persidangan.
Terdakwa tidak memiliki motif pribadi atas terjadinya pembunuhan.
Kami ulangi, terdakwa tidak memiliki motif pribadi atas terjadinya pembunuhan terhadap korban.